Tidak terasa pemilu serentak tinggal 3 bulan lagi.
Dan partai politik berbondong-bondong mendapatkan suara dengan berbagai cara.
Lantas bagaimana strategi partai politik yang diramalkan bakal gagal?
Mengirim wakil ke gedung DPR? Kita lihat bersama.
Beberapa waktu lalu, salah satu lembaga indikator melakukan survei nasional.
Terkait pilihan publik terhadap partai politik di pemilu 2024.
Hasil survei menunjukkan sejumlah partai bakal gigit jari.
Tak bisa mengirim politisinya ke Senayan.
Partai-partai itu seperti Partai Solidaritas Indonesia.
Dan Partai Persatuan Pembangunan tak tembus parlemen.
Meski survei negatif, namun Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia,
Kaesang Pangarep putra bungsu Joko Widodo ini yang baru dilantik pekan lalu.
Optimis PSI bisa lolos ke Senayan tahun depan. Yang akan mendampinginya.
Ia menyebut sejumlah program seperti
Sosialisasi ke daerah-daerah serta berkunjung ke berbagai komunitas masyarakat.
Dengan menarik generasi muda menjadi langkah utama PSI.
4%. Saya dari saya pribadi dengan Bro Sekjen.
Kita akan selalu mutar Indonesia untuk memperkenalkan apa itu PSI.
Apa itu ideologi kami supaya mereka lebih mengenal.
Kami balik lagi, kami harus mengumpulkan semua aspirasi.
Dan DPD, DPW, dan teman-teman di DPP.
Juga mereka mau arahnya ke mana. Balik lagi, kami ini demokratis.
Jadi saya akan mendengar dari seluruh elemen, termasuk masyarakat juga. Jadi.
Kaesang juga mengatakan partainya akan terbuka dengan siapa pun.
Yang ingin masuk dan berkontribusi di dunia politik.
Hal yang berbeda disampaikan oleh Ketua DPP P3, Ahmad Baidowi.
Yang akrab dipanggil Awi mengatakan survei-survei yang saat ini
Merilis menjadi masukan dan bahan evaluasi dalam rangka langkah pemenangan pemilu 2024.
Ia memandang saat pengambilan sampel tersebut, posisi calon legislatif P3.
Belum bergerak masif karena belum masuk tahap daftar calon tetap.
Dan memasuki masa kampanye.
Kami menghormati hasil survei, tetapi itu bukan gambaran pemilu.
Itu bukan gambaran pemilu karena.
Yang dipotret itu pada hari ini di mana dalam posisi calon legislatif P3 itu belum bergerak.
Yang disurvei, yang dipotret itu baru tentang partai politiknya.
Yang mana dalam pemilu itu ada unsur partai politiknya dan juga ada unsur caleg.
Ketua DPP P3 menyebut tidak akan memikirkan hasil dari berbagai lembaga survei.
Yang merilis partainya tak lolos ambang batas parlemen.
Menurut survei internal P3 akan lolos ambang batas parlemen.